Inilah Khairul Anam, warga Dusun Baturan, Desa Ngawonggo, Kecamatan Kaliangkrik, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah yang berusia 30 tahun.
Ia mendadak terkenal karena memasang banner iklan jasa kencan tahun baru.
Dengan membayar tarif Rp90.000, klien dijanjikan makan malam.
Gandengan tangan, swafoto, menyalakan kembang api bersama, dan diantar pulang ke rumah.
Pria yang sehari-hari bekerja sebagai buruh angkut pakan ternak ini memasang banner di sudut jalan desa yang dianggap strategis.
Hingga saat ini sudah ada 3.000 orang lebih yang telah menghubunginya.
Namun pria yang masih bujang ini hanya menyanggupi satu orang saja.
Yakni warga sekitar desanya karena sedang pandemi.
Ide membuat jasa teman pendamping bagi para jomblo yang ingin merayakan malam pergantian tahun ini.
Berawal ketika dirinya diejek saat berkumpul dengan teman-temannya.
Total sampai saat ini.
Ada 3.255 pesan masuk WhatsApp.
Kalau yang miss call nggak berhenti.
Yang saya sanggupi satu orang, tapi yang area Magelang saja.
Ngecamp di mana, Mas?
Tidak dekat-dekat sini saja.
Tak tanggung-tanggung, foto yang diunggah di halaman media sosial Facebooknya.
Sudah di like hingga 9.000 dan di repost hingga 23.000.
Rencananya, Anam bersama konsumennya akan merayakan malam pergantian tahun.
Dengan camping di lereng Gunung Sumbing.
Yang tak jauh dari desanya.
Trijoko Purnomo, Magelang, Jawa Tengah.